Binti Prawoto dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bagaimana para saksi? Sah.
Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu, sekarang Ananda Sura dengan Ananda
Lastri sudah resmi menjadi suami istri. Marilah kita berdoa. Pengkhianat!
Kasura! Kasura! Aku berhasil mendapatkan bunganya, Kasura! Aku berhasil, Kasura!
Ternyata si Baya masih hidup.
Aku nggak mau rencana aku benar-benar gagal.
Codet. Ini. Tutup mulut goa itu. Cepat. Baik, Nyi. Ayo kalian ikut.
Baya, kamu akan mati pelan-pelan di dalam goa itu.
Kenapa mulut guanya tertutup?
Kenapa kamu menutup mulut goa ini, Kasura?
Lasri, akhirnya kamu sadar kembali, Nak.
Kamu sadar, nak?
Pak Lasri udah sadar, Pak.
Apa yang terjadi sama Lastri?
Kamu terkena racun ular yang sangat mematikan.
Untungnya masih ada obat penawarnya, Nak.
Ngapain?
Gak sepantasnya kamu bicara seperti itu, nak.
Sura sudah mati-matian berkorban untuk mendapatkan obat penawar racun kamu.
Bahkan obat itu sudah mengambil nyawa adiknya, Baya.

Mas Sura, maafin aku, Mas.
Mas Sura, aku juga merasakan.
Kehilangan Mbak ya, Mas. Aku.
Nasura, saya tahu ini bukanlah
Rencananya akan dilangsungkan besok.
Semuanya sudah siap.
Tapi sekarang ini Nak Baya sudah tiada.

Kami tahu hubungan Nasura dengan Lastri.
Oleh sebab itu,
Kalau Nasura tidak keberatan,
Kami ingin Nasura menggantikan posisi Nak Baya.
Nasura, kami bisa memahami perasaan Nasura.
Tapi tidak baik rasanya kita larut dalam kesedihan.
Jadi.
Mas Surya bisa memikirkan baik-baik usul kami ini.
Mau
Kabayan.

Apakah

Aku tinggal mengerahkan tenagaku.
Aku bisa keluar dari gua kematian ini.
Terima kasih ya Allah.
Hari ini adalah hari pernikahanku dengan Lastri.
Aku harus segera pulang.
Aku akan segera datang.
Baiklah, bapak-bapak, ibu-ibu.
Saya akan langsung memulai acara proses pernikahannya.
Ananda Sura, tanganmu.
Ananda Sura, saya nikahkan saudara kepada Saudari Lastri binti Prawoto dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai.
Kepada Saudari Lastri dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai.
Saya terima nikahnya Lastri binti Prawoto dengan mas kawin seperangkat alat sholat dibayar tunai.
Nah, bapak-bapak, ibu-ibu.
Sekarang Ananda Sura dengan
Ananda Lastri sudah resmi menjadi suami istri.
Marilah kita berdoa.
Tidak ada lagi yang perlu kakak jelaskan.
Aku tidak menyangka sama sekali.
Kalau kakak yang selama ini aku hormati.
Ternyata hanyalah seorang pengkhianat.

Teganya kakak menutup mulut gua itu.
Dan meninggalkan aku di sana cuma karena kakak ingin menikahi calon istriku.
Tapi Kak, hari ini aku bersumpah demi langit dan bumi.
Aku akan memutuskan tali persaudaraan di antara kita ini.